Pos lintas batas Skouw yang terletak di Distrik Muara Tami, Kota Jayapura ini
Dulunya kurang memadai dan sering dianggap sebagai pintu belakang Indonesia.
Namun di era pemerintahan Presiden Joko Widodo,
Sejumlah pos perbatasan di Indonesia mulai dibenahi, dan Skouw salah satunya.
Kini pos perbatasan Skouw yang menghubungkan Republik Indonesia dan Papua Nugini.
Layak disebut sebagai gerbang Indonesia di wilayah timur.
Di ujung timur Indonesia ini telah terbangun gedung megah.
Yang tadinya merupakan belakangnya Indonesia, tapi sudah menjadi depan rumahnya Indonesia.
Gerbang timur Indonesia berada di Skouw sini.
Dengan adanya gedung ini, dengan adanya pos lintas batas negara ini,
Biar menjadi bagian yang sangat terpenting.
Di mana para pelintas batas atau gerbang timur Indonesia ini.
Bisa seluruh negara-negara di Pasifik ini.
Bisa datang dan masuk di Indonesia lewat gerbang timur ini.
Sejak diresmikan pada Mei lalu, bangunan megah di ujung timur Indonesia ini
Selalu dikunjungi wisatawan dan menjadi salah satu ikon baru di Papua.
Pos lintas batas yang baru ini juga mempermudah warga Papua Nugini.
Yang ingin melintas ke Indonesia, demikian juga sebaliknya.
Kesannya kelihatannya pembangunannya udah mulai lancar ya.
Untuk daerah Papua.
Sendiri ya mulai diperhatikan oleh pemerintahnya.
Buktinya ini ada kantor-kantornya kelihatannya baru dibangun.
Dan ini mungkin juga bisa mendukung masyarakat sekitar kali ya.
Untuk akses lebih gampang menuju perbatasan.
Dengan mudahnya akses masuk menuju Indonesia.
Pemerintah melalui aparat TNI dan Polri juga terus meningkatkan keamanan.
Termasuk di sejumlah titik perbatasan lain yang terdapat di Papua.
Chandra Adi, Jayapura.